Setelah mengunjungi Rusunawa dan Pasar Sindang Koja, Jakarta Utara,
Pasangan Agus Silvi menghadiri peringatan 10 Muharram di Gelanggang Remaja Jakarta Utara.
Yang menarik, Abraham Lunggana atau yang lebih akrab disapa Haji Lulung ikut hadir dalam acara ini.
Kader Partai Persatuan Pembangunan atau P3 ini kembali menegaskan bahwa ia
Tidak akan pernah mendukung pasangan petahana Ahok Jarot dalam Pilgub DKI 2017 mendatang.
Haji Lulung juga menegaskan saat ini dirinya tetap menjadi kader P3 kubu Jan Farid.
Meskipun Jan Farid memberikan dukungannya ke pasangan Ahok Jarot.
Abraham Lunggana menyatakan ia akan memberikan dukungan kepada pasangan Agus Silvi.
Udah jelas kan, saya pribadi tidak akan, kan udah jelas kan, udah jelas sudah berkali-kali itu. Berarti artinya Anda akan pindah ke lain Oh, tidak pindah. Atau seperti Bang Ruhut, Bang? Tidak, belum pindah. atau seperti Bang Ruhut? Saya nggak mau seperti orang lain, aku mau seperti aku sendiri. Kalau cara pribadi kita dukung ya, jelas garis.
Besarnya kan tahu, saya anak tentara kan? Udah jelas kan? Saya anak tentara dan saya anak Betawi, jelas itu.